Ketua Umum Partai Amanat Nasional Zulkifli Hasan menyebut nama Eko Patrio berpeluang jadi calon menteri di pemerintahan Presiden terpilih Prabowo Subianto.
Zulhas mengatakan sejumlah kader PAN bakal didorong maju ke pilkada, bahkan berpeluang menduduki kursi menteri di kabinet pemerintahan selanjutnya.
Ada beberapa nama yang menurut Zulhas layak dipertimbangkan termasuk nama Eko Patrio sebagai menteri.
Ada Zita, ada Pasa, ada Eko. Ya tapi Eko kan calon.
Tapi kan Pak tadi ada di sini tiga-tiganya ngomongin juga nggak nih Pak soal pilkada? Oh ya masing-masing aja. Masing-masing. Kira-kira kalau koalisi di Pilgub DKI itu seperti apa sih Pak? Mungkin.
Belum, kan belum ke, tunggu dulu pelantikan DPRD kan.
Tadi Mas Eko itu clue-cluenya mau ke mana sih Pak Jokowi?
Oh ya, nantilah kita lihat ya. Politik kan dinamis.
Hangat usai Ketua Umum PAN Zulkifli Hasan menyebutnya layak menjadi calon menteri dalam kabinet Prabowo Gibran.
Politisi pemilik nama asli Eko Hendro Purnomo ini dikenal sebagai komedian.
Lewat grup lawak Patrio bersama Parto dan Akri.
Namun Eko banting setir dengan maju sebagai caleg PAN pada pemilu 2019.
Dengan 4 kali terpilih menjadi anggota DPR RI termasuk pada Pileg 2024 lalu lewat Dapil DKI Jakarta 1.
Ketua DPW PAN DKI Jakarta ini juga beberapa kali masuk dalam bursa calon gubernur Jakarta.
Dan kini berpeluang masuk dalam kabinet Prabowo Gibran.
PAN itu kalau kemarin bercandanya partai anak PSI akan bergabung dan incumbent.
Jadi Idris dan Ang lagi semua pasti kenal.
Terus boleh juga nanti saya minta.
Pengambil suara, pengambil keputusan sekarang di sini anak muda semua.
Boleh terserah. Dinikmatin. Center ke sana, tangannya ke sana dulu semuanya.